Kamu kenapa nangis gitu? Saya sedih, saya harus pisah sama suami saya. Saya mau pulang aja sama dia. Sa, Sa. Ih, kamu mah jangan bucin-bucin amat gitu.
Nih ya, ada pepatah bilang.
Berpisah itu untuk bertemu kembali.
Kayak Neneng dong. Dulu waktu Neneng pacaran sama astronot.
Neneng selalu support kalau dia mau pergi ke Mars.
Kamu ada gambaran sosok Iqbal ini seperti apa?
Boleh, boleh minta nomornya, Om. Saya save sekalian.
Sudah saya kirim.
Saya akan coba bantu kamu semampunya ya.
Terima kasih, Om.
Terus ada petunjuk lain selain orang ini?
Kamu punya apa lagi?
Sebenarnya ada, Om.
Namanya Denny Setiano.
Orang yang pernah diminta mama dulu untuk melakukan sebuah penyelidikan.
Cuman kebetulan mama sudah cukup lama ya, Ma.
Gak berhubungan dengan Dennis ini.
Dan udah hilang kontak juga ya.
Udah lama gak pernah ketemu lagi sama dia.
He's gone.
Kebetulan waktu itu salah satu anak buahnya Iqbal, Om.
Itu handphonenya jatuh.
Dibawa sama teman saya ke sini.
Dan saya ngelihat ada panggilan terakhir di sana atas nama Bos Iqbal.
Lalu saya minta tolong hacker untuk mengecek data-data si Iqbal ini.
Supaya saya tahu alamatnya ada di mana.
Tapi ternyata waktu saya cek.
Nomor tersebut itu terdaftar atas nama Denny Setiano.
Dan alamat rumahnya pun alamat rumah Dennis.
Iqbal sama Dennis ini orang yang sama.
Dari foto saya lihat mereka orang berbeda.
Rumit juga ya.
Makasih banyak ya, Om, ya.
Sudah membantu keluarga kita.
Al, ini aku coba selesaiin satu-satu ya.
Kayaknya kita harus sering-sering latihan ngedance ya.
Ya kan, Jess?
Diajak ngomong bengong terus. Kenapa sih?
Aku lagi kepikiran papa aku.
Papaku katanya mau datang. Tapi kenapa sih sampai sekarang nggak nyampe-nyampe juga?
Sabar, namanya juga bisnismen.
Papanya Neneng juga gitu, siang meeting di Amerika, malamnya udah di Turki.
Gak apa-apa, biasa itu mah.
Ya, mendingan kita cari kesibukan aja, ya kan?
Ngedance, ngejahit, atau apa lagi? Ya, ya kan?
Di mana sih toiletnya?
Perempuan itu lagi. Wajahnya kok terasa nggak asing buat aku. Siapa dia ya?
Pa. Iya, Ma.
Papa ingat kan sama perempuan itu? Kita pernah ketemu loh.
Loh, Mama kenal dia juga? Dari kemarin pas Papa lihat itu, kayak Papa pernah lihat dia di mana gitu, tapi Papa lupa.
Iya, Pak, kita itu dulu pernah ketemu sama dia di rumah sakit, udah lama.
Kita tanya Sus. Sus, saya mau nanya, saya mau jenguk anak saya, namanya Elnino Prastia.
Dia mengalami kecelakaan kerja. Kamar sebelah mana?
El Nino dirawat di ruang VIP 2, Pak.
Lepasin ya Allah, sakit ini. Nggak mau, lepasin. Lepasin! Lepasin! Lepasin saya. Tenang dulu ya. Lepasin!
Ayo.
Tante.
Mereka semua orang jahat, Tante.
Selamatin saya, Tante Dewa.
Suster, tadi pasien itu kenapa ya?
Pasien mengalami trauma berat, Bu.
Korban perilaku asusila.
Ya. Ya Allah, Pak. Iya.
Kasian sekali ya pasien yang tadi.
Aduh, Mama sampai kaget loh.
Kita pernah ke rumah sakit terus lihat dia.
Waktu itu Papa ingat.
Kasian sekali ya dia.
Kita ketemu dia itu lebih dari 5 tahun yang lalu.
Berarti dia belum sembuh sampai sekarang.
Kita lihat sana.
Sebelah sana, Ma.
Orangnya sadar diliatin nanti ngamuk lagi.
No, sebentar lagi jam kunjungan udah habis.
Kita pamit ya.
Kamu jaga diri di sini baik baik.
Aku benci banget nih kayak gini nih.
Aku benci banget kalau tiap kamu pulang.
Nanti aku main ke sini lagi.
Kenapa sih selalu ninggalin aku?
Soal kapan aku masih.
Masih belum bisa janji.
Tapi akan ke sini.
Kami pergi dulu ya. Enggak.
Kamu baik-baik ya di sini.
Dan jaga kandungan kamu.
Harus makan yang banyak biar sehat.
Kan kuenya belum habis.
Waktu kunjungan sudah habis, Mbak.
Ini belum.
Kita kembali ke kamar ya. Waktu kita juga sudah habis, Mbak.
Nanti aku balik lagi ya.
Gak mau.
Jaga kesehatan kamu.
Nino.
Saya masih kangen sama suami saya.
Mbak Elsa sabar ya.
Nanti suami Mbak Elsa ke sini lagi kok.
Kita kan nggak tahu dia datang ke sininya kapan.
Elsa, kamu kenapa nangis gitu?
Saya harus pisah sama suami saya.
Saya mau pulang aja sama dia.
Ih, kamu mah jangan bucin-bucin amat gitu.
Ada pepatah bilang berpisah itu untuk bertemu kembali.
Kayak Neneng dong.
Dulu waktu Neneng pacaran sama astronot, Neneng selalu support kalau dia mau pergi ke Mars.
Berpisah untuk bertemu kembali.
berpisah untuk bertemu kembali
Saya udah dapat nama buat anak saya loh.
Kayak kenalan Neneng yang penyanyi.
Aku kenapa sih belum sampai juga?
Padahal tadi nelpon mau.

Suster.
Saya boleh minjem handphone?
Boleh, sebentar ya.
Pak Riza, coba tolong cariin orang yang saya kirim tadi ya.
Ini barusan saya telepon Pak Vija, dia detektif.
Nanti kalau ada update dari dia,

Iya.
Van, sekali lagi terima kasih banyak ya.
Kamu sudah banyak menolong keluarga kami.
Gak enak nih, Om.
Jadi merepotkan Om loh.

Oh, enggak, enggak.
Wah, ntar aja di jalan.
Ya udah, Om mesti.
Kandungan kamu ya. Irfan, sekali lagi, thank you so much.
Semoga nggak shock lagi ya.
Aduh, enggak, udah lega sekarang. Thank you.
udah mbak disini aja nggak usah ngantri
Terima kasih banyak ya, Om ya.
Kamu sama mama kamu bolak-balik bilang makasih terus.
Pokoknya nanti lain kali kalau Om bisa bantu apa-apa.
Om pasti akan turun tangan.
Terutama nyari laki-laki yang namanya Iqbal itu.
Ya, ya, ya Om. Terima kasih banyak ya.
Gimana kerjaan kamu?
Alhamdulillah lancar.
Tadi saya tuh sempat cerita cerita sama Andin.
Andin sempat ngasih tahu kalau Om Irfan itu ternyata udah punya anak ya.
Kok nggak pernah bareng?
Gak pernah diajak ke sini, Om?
Ini Andin juga.
Belum pernah ketemu sama sepupunya.
Anak saya di luar kota soalnya.
Nanti kapan-kapan kita cari waktu bareng ya.
Sebenarnya Om tuh udah pengen tahu sih tentang Reina dan cerita dia.
Cuman kayaknya waktunya kurang tepat ya.
Pengen deh ngobrol-ngobrol sama kalian tuh lebih lanjut.
Keberatan nggak kalau
Mampir ke rumah Om nanti.
Akhir pekan ini.
Nanti nggak usah pakai pengawalan apa-apa.
Biar ntar dari pihak om aja ngatur.
Ya, makasih banyak, Om.
Rena juga pasti seneng lah kalau diajak ke rumah Om.